Sementara itu sejak Rabu pagi masa aksi unjuk rasa mulai berdatangan ke Jalan Medan Merdeka Barat.
Para pendemo ini berencana melakukan aksinya hingga sore hari.
Hingga pukul 11 siang, massa yang terkumpul sebanyak sekitar 300 hingga 400 orang.
Mereka umumnya mengaku berasal dari Ormas FPI, GNPF Ulama, Alumni 212, dan lainnya.
Meski tidak mengantongi izin dari kepolisian, massa berkuku melakukan aksi mereka berkilat.
Telah memberitahukan rencana aksi unjuk rasa kepada polisi tanpa harus mendapatkan izin.
Rencananya aksi akan berlangsung hingga pukul 5 sore.
Di sisi lain, ada pula aksi yang dilakukan massa lainnya sekitar 20 orang massa.
Yang berasal dari Gerakan Masyarakat Kawal Pemilu.
Meminta agar putusan MK harus diterima serta menolak kerusuhan.